Kalau ternyata dia teh bukan papanya cucu gimana?
Gimana kalau besok atau lusa ada orang-orang yang datang ke sini?
Terus ngaku-ngaku sebagai papanya cucu.
Dia teh udah ninggalin cucu selama 22 tahun, Cek.
Dia teh gak pernah kasih nafkah buat cucu seperak pun.
Ce. Tiba-tiba dia datang.
Kang Idan gak makan?
Udah saya mah, sok aja kamu.
Nin, Stella teh sudah transfer uang.
Yang benar, Kang.
Juta buat kamu. Sudah saya transfer ke rekening kamu nih.
Terima kasih, Kang.
Kang, yang 1,5 modal awal dari saya gimana, Kang?
Nanti saya transfer lagi ke rekening kamu.
Ya, dah minumnya.
Kakapnya enak, Kang.
Saya beliin kakap tiap hari buat kamu.
Tapi jangan yang anak ya, Kang.
Kang, Stella kapan lagi datangnya?
Dia mah gak bakalan datang lagi nih.
Tapi temen temennya teh bakalan pada datang.
Udah atuh, Nin.
Kamu mah gak usah mikirin yang begituan.
Biar saya yang beresinin.
Sok makan yang banyak.
Nin, yang biasa ngegaruk.
Tadi bilangin.
Cuma nama Kang Idan aja tuh.
Tapi jadi kebiasaan.
Cek, apa sih rasanya punya papa?
Kalau seandainya cucu teh ketemu sama papa cucu di dalam angkot atau di jalanan.
Terus dia teh ngeliatin cucu.
Cucu teh pasti takut.
Orang asing yang jauh dari cucu.
Sekarang teh tiba-tiba berubah.
Seakan-akan dia teh orang yang paling dekat sama cucu.
Terus cucu teh harus nganggap dia.
Hanya karena dia teh ngaku-ngaku sebagai papahnya cucu.
Seakan-akan dia teh orang yang paling penting di hidupnya cucu. Kamu tahu, Kum, apa yang paling menyakitkan bagi
Seorang ayah. Yang paling menyakitkan bagi seorang ayah adalah
Di sini teh mana ya restoran yang paling enak kalau makan? Restoran yang seperti apanya, Kang?
Yang mewah atuh, Kum. Yang ada gulai kambing, rendang, cincang, terus kepala ikan kakap. Yang.
Bumbu lada. Kalau restoran seperti itu mah adanya di Bogor, Kang. Aduh, jauh ya, Kum. Kang Barnas lapar.
Lapar sekali sih, Kum. Kalau Kang Barnas tidak keberatan, Kang Barnas mau makan di sini?
Jangan atuh, Kum. Itu mah merepotkan kamu, saya tidak mau, Kum. Tidak apa, Kang, saya tidak merasa direpotkan.
Malah senang. Aduh kum, nyesel saya bilang lapar. Yuk, Kang.
Padahal maksudnya teh pengen ngajakin kamu makan di restoran mewah, Kum. Eh, malah kamu ngajakin makan.
Di sini. Lengkap juga ya. Saya masak untuk Koswara.
Enaknya mah pakai sambal ini, Kum. Kang Barnas mau sambal? Enaknya sih kalau ada, kalau nggak ada nggak.
Saya buatkannya, Kang, sebentar. Aduh. Jadi ngerepotin, Kum. Tidak apa, sebentar ya. Banyakin rawitnya, Kum. Iya.
assalamualaikum kum assalamualaikum kum waalaikumussalam eh doi masuk ke doi aku pindah kemana ya
Ke mana-mana ada kok. Ini rumahnya Kang Barnas satu, Ceng. Aduh.
Ampun, ayo masuk, ayo. Eh, Ceng, beneran atuh, Ceng. Assalamualaikum. Itu Kang Barnas satu.
Sama Akum.
Duduk sini, Doi.
Saya nggak mau megang.
Masakan kamu teh lumayan.
Cuma kurang garam sedikit.
Tidak, ini pas kok.
Sekarang mah enak.
Kalau ternyata dia teh bukan.
Gimana kalau besok atau lusa?
Ada orang-orang yang datang ke sini.
Terus ngaku-ngaku sebagai papanya cucu.
Dia teh udah ninggalin cucu selama 22 tahun, Cek.
Dia teh gak pernah kasih nafkah buat cucu seperak pun, Ce.
Tiba-tiba dia datang.
Dia hadir di dalam kehidupannya cucu.
Terus cucu harus terima dia dengan penuh kasih sayang.
Kenapa sih, Cek?
Keluarga itu harus berdasarkan dengan hubungan darah.
Kenapa nggak berdasarkan kasih sayang?
Kalau aja hubungan keluarga itu.
Berdasarkan dengan kasih sayang.
Cucu teh gak ada keharusan untuk terima dia dalam hidupnya cucu, Cek.